Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia Corporate Action bersama saya Maggie Kalista.
Kami akan menyajikan informasi terkait dengan dunia corporate, kegiatan CSR, launching produk, dan juga digital transformation.
Bersama saya, Maggie Kalista, inilah CNN Indonesia Corporate Action.
Lembaga Penjamin Simpanan atau LPS menyatakan generasi Z atau mereka yang saat ini berusia 18 hingga 20 tahun merupakan golongan nasabah bank terbanyak nomor 2.
Agar lebih banyak Gen Z yang percaya menabung di bank, LPS juga menggelar Festival Creative LPS 2022.
Festival ini digelar untuk menyampaikan pesan edukatif tentang keuangan di kalangan masyarakat Indonesia.
Lembaga Penjamin Simpanan LPS menggelar Festival Kreatif LPS 2021.
Hal ini disampaikan pada konferensi pers Rabu pagi.
Festival ini digelar untuk menyampaikan pesan edukatif tentang keuangan di kalangan masyarakat Indonesia.
Caranya adalah dengan menggali kreativitas positif masyarakat lewat kompetisi kreatif video pendek dan poster iklan masyarakat.
Lewat festival ini, LPS juga ingin meningkatkan kepercayaan masyarakat untuk menabung di bank.
Terlebih di kalangan anak muda atau generasi milenial.
Dalam pelaksanaannya, LPS menggait sejumlah pelaku dunia kreatif.
Ini merupakan tahun kedua LPS mengadakan festival serupa.
Tahun ini LPS mengusung tema Bangun Budaya Menabung, Wujudkan Finansial yang Sehat.
Dalam festival kreatif LPS ini, masyarakat diajak untuk berkompetisi dengan cara yang kreatif.
Ada dua kategori yang dilombakan pada festival ini.
Pertama untuk kategori.
Video singkat yang kedua adalah kategori poster atau iklan masyarakat.
LPS memilih kategori video pendek agar lebih banyak masyarakat yang terjangkau.
Sebab alat yang digunakan lebih sederhana.
Hanya dengan kamera handphone dan aplikasi editing sederhana misalnya.
Peserta akan memperebutkan total hadiah 120 juta rupiah.
Ada pemenang untuk kategori video, kalau nggak salah pemenang pertamanya 45 juta ya.
Dan kemudian ada untuk yang poster.
Sekitar 10 juta ya.
Nah, ini ada 3 pemenang, kemudian ada pemenang favorit.
Kita pengen masyarakat itu lebih tahu mengenai LPS dan fungsinya.
Karena begitu masyarakat sebagian besar tahu mengenai fungsi LPS.
Maka masyarakat itu nanti akan paham bahwa menabung itu aman.
Menabung di bank ya.
Menabung di bank itu aman.
Dan dijamin oleh LPS.
Ada LPS loh yang menjamin simpanannya.
Jadi ketika ada bank dicabut izin usahanya, nggak perlu takut.
Nggak perlu sibuk untuk mengambil uangnya.
Biarkan aja ada di bank.
Karena apa? Ada LPS kok yang jamin.
Pihak LPS menjelaskan mereka menggandeng pelaku kreatif karena ingin meningkatkan keterlibatan generasi Z dalam menabung.
Kali ini LPS menunjuk sineas sekaligus penulis Fajar Nugros sebagai salah satu juri.
Apa gitu ya. Gitu ya. Lembaga ini kan pasti punya hal-hal detail yang mereka perjelas di website dan sebagainya. Tapi esensi utamanya kan lembaga ini memberi jaminan kepada rakyat untuk menabung.
LPS bersama Fajar Nugros juga akan mengadakan roadshow ke Bandung, Yogyakarta, dan kembali ke Jakarta.
LPS atau Lembaga Penjamin Simpanan sendiri merupakan lembaga independen yang bertugas menjamin simpanan nasabah bank.
LPS juga aktif memelihara stabilitas perbankan sesuai dengan kewenangannya.